Berbeda dengan tahun sebelumnya, tahun ini minat konsumen terhadap sapi kurban di Surabaya lebih banyak ketimbang kambing.
Hal ini membuat harga sapi naik. Para pedagang pun kebanjiran rejeki.
Menjelang Hari Raya Idul Adha tahun ini, minat konsumen untuk membeli sapi lebih banyak dibanding kambing.
Baru sekitar 3 hari berjualan, dari 20 ekor sapi yang ada telah terjual 5 ekor.
Sejumlah pelanggan bahkan telah memesan jauh hari sebelumnya. Sekarang itu perbedaannya.
Masyarakat sekarang itu cenderung dengan menyembelih sapi dengan harga yang minimal itu 18 juta sampai 20 juta. Itulah sekarang ini kan, makanya kambing sekarang ini agak menurun.
Jika pada tahun kemarin para pembeli masih bisa mendapatkan satu ekor sapi seharga 15 juta rupiah.
Namun sekarang menjadi sekitar 17 juta rupiah per ekor.
Hal ini berbeda dengan harga kambing yang cenderung.
Stabil, yaitu di kisaran 2 hingga 5 juta rupiah per ekor.
Biasa kan terjadi rebutan di sebelum hari H ini.
Beberapa bulan sebelumnya, teman-teman dari luar Provinsi Jawa Timur ini sudah luar biasa mengambil stok sapi di Jawa Timur.
Untuk stok mereka.
Arti start mereka lebih duluan.
Kemudian stok-stok sapi di Jawa Timur ini yang kecil-kecil memang agak berkurang.
Ramainya pembeli hewan kurban diperkirakan akan terjadi sejak seminggu jelang Hari Raya Idul Adha.